Inilah aksi tari yang dilakukan penari Sanggar Greget Semarang.
Bila biasanya mereka beraksi atau pentas di panggung,
Kini mereka mencoba beraksi di balkon kamar Hotel Quest, Jalan Pelampitan, Semarang.
Setiap satu penari menempati satu balkon.
Demikian pula dengan tiga penabuh gamelan atau pengrawit.
Yang ikut tampil dalam aksi ini secara langsung.
Aksi ini sengaja dilakukan Sanggar Greget dengan tujuan
Untuk tetap menggelorakan semangat para penarinya.
Selama masa pandemi, tak ada pementasan maupun kegiatan seni yang berlangsung.
Untuk mematuhi protokol kesehatan,
Mereka tetap menggunakan pelindung wajah, berjarak dan tanpa penonton.
Oleh pihak sanggar, aksi tari ini juga diunggah secara virtual di media sosial YouTube.
Sehingga masyarakat dapat ikut melihat.
Tari yang dibawakan selama 1,5 jam.
Adalah tari Kalagadang yang memiliki makna harapan baru.
Di tahun yang masih diselimuti wabah COVID-19.
Namun kita mencoba panggung baru bahwa lobi-lobi.
Atau di balkon-balkon hotel kamar pun dapat sebagai panggung.
Karena memang keterbatasan panggung kesenian di wilayah kita.
Terutama di Jawa Tengah ini memang kekurangan panggung untuk ruang pentas.
Di samping bahwa ini adalah masa pandemi.
Sanggar Greget Semarang sendiri telah beberapa kali.
Menggelar pentas tari virtual selama masa pandemi.
Konsep pentas diberikan sepenuhnya kepada para penari.
Untuk mencari ide dan terobosan agar pentas virtual ini.
Menjadi hal yang baru dan menarik di dunia seni tari.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Semarang, Jawa Tengah.